Hari terakhir periode pertama pendaftaran pengampunan pajak dimanfaatkan ribuan orang.
Untuk melaporkan harta mereka yang belum kena pajak.
Untuk menampung banyaknya wajib pajak.
Kantor Pusat Direktorat Jenderal Pajak membuka pelayanan pengampunan pajak.
Sampai tengah malam.
Ini pekerjanya juga ekstra, tampaknya lembur habis-habisan ini.
Jumat pagi hingga siang, 1.350 wajib pajak telah antre di kantor pusat Direktorat Jenderal Pajak.
September ini adalah hari terakhir para wajib pajak.
Pada Kamis kemarin, pelayanan pengampunan pajak.
Kantor Pusat Direktorat Jenderal Pajak mencatat.
Lonjakan jumlah wajib pajak yang datang.
Jika pada hari-hari sebelumnya jumlah wajib pajak berkisar 600 orang.
Untuk antisipasi banyaknya pendaftar pada hari terakhir periode pertama pengampunan pajak.
Jumlah loket pelayanan ditambah dari 48 menjadi 61.
Dan akan dibuka hingga pukul 20.
Jumlah harta yang dilaporkan hingga 29 September mencapai 3.195 triliun rupiah.
Direktur Jenderal Pajak menyampaikan apresiasi kepada masyarakat.
Yang telah melaporkan harta.
Pelaksanaan pengampunan pajak di Indonesia berhasil mengalahkan.
Sejumlah negara yang melakukan kebijakan serupa.
Itali, Chili, Jerman, terus Brazil, terus India.
Bagi saya, saya bangga dengan itu karena kalau main bola kita nggak pernah ngalahin mereka kan.
Tapi hanya bisa mengalahin dengan tax amnesty.